Anggrek untuk Rita seperti biasa, Tuan Penjahat.
Itu benar, Martha.
Ini adalah kehidupan baru Caleb, yang dikenal sebagai tuan penjahat.
Ketika Caleb memilih untuk menyelamatkan orang-orang Kokoza karena cinta dalam hidupnya.
Orang-orang menyadari bahwa penjahat ini pada kenyataannya adalah pahlawan sejati.
Selamat pagi, Putri.
Aku tidak suka mereka memanggilmu tuan penjahat.
Itu tidak sopan.
Ini juga merupakan konflik bagi Caleb.
Dia telah menjadi penjahat sepanjang hidupnya.
Dia menyakiti perasaan orang lain dan merusak harta benda.
Dia selalu merasa bersalah menerima cinta yang diberikan semua orang padanya.
Dia belum memaafkan dirinya sendiri sepenuhnya atas masa lalunya.
Apa aku dengar sesuatu?
Siapa di sana? Tunjukkan dirimu.
Lupa teman lamamu ya.
Ini adalah Crimson.
Di masa lalu ketika Caleb menjadi penjahat, Crimson adalah temannya.
Meskipun Caleb tidak pernah ingin menyakiti siapa pun.
Dia sering kali harus meminta bantuan Crimson.
Kau sekarang tuan yang baik, ya?
Tuan penjahat pelindung Kukuza.
Katakan padaku, bagaimana kau bisa menipu seluruh kota?
Aku tidak membodohi siapa pun.
Mereka rakyatku dan aku pelindung mereka.
Mereka telah menerimaku dan mencintaiku apa adanya.
Mereka tidak tahu separuh.

Kau pikir mereka akan menerimamu begitu mereka sungguh mengenalmu?
Ini percuma saja berdebat denganmu, Crimson.
Mengapa kau ke sini?
Kau kenal aku.
Aku kekurangan uang tunai seperti biasa.
Jadi kupikir aku akan merampok satu atau dua bank.
Ini adalah rakyatku.
Aku bisa menangkapmu sekarang juga.
Kau pikir aku satu-satunya yang tahu bagaimana kau membodohi orang-orang ini?
Seluruh geng kita mengetahui hal ini.
Dan sekarang setelah kau mendapatkan kepercayaan dari Kokoza.
Kau jelas akan membantu teman temanmu.
Dan jika aku menolak?
Maka sesama warga negara, kau dan Rita tercintamu akan menanggung akibatnya.
Aku tidak bisa membiarkan ini terjadi.
Rakyatku tidak boleh menderita.
Aku menolak tawaranmu.
Aku tidak akan melakukan kejahatan apa pun atau membiarkanmu melakukannya.
Namun, dalam beberapa hari, Cal akan kehilangan semua yang disayanginya.
Rita menerima surat yang memberitahukan tentang semua yang dilakukan Kel sebelum menjadi baik.

Aku tidak menyangka kalau masa lalumu seburuk itu.
Apa kau berpura pura baik sekarang?
Bagaimana kalau nanti kau seperti dulu lagi?

Kenapa kau berkata seperti itu, Rita?
Kau kenal aku? Aku sungguh telah berubah.
Sekali penjahat, tetaplah penjahat.
Aku tidak bisa mempercayaimu lagi.
Kau harus pergi.
Sudah kubilang mereka tidak akan pernah menerimamu jika mereka tahu masa lalumu.
Gunanya mengubah diri sendiri jika aku tidak akan pernah diterima di sini?
Dan dengan demikian, tuan penjahat telah kembali.
Tapi kau adalah pahlawan.
Oh, menjadi pahlawan itu membosankan sekali.
Kalian semua butuh pahlawan karena kalian lemah.
Oh ya, kalian semua.
Dia lebih suka menjadi pemimpin bagi teman kuat seperti kita.
Bagaimana kalau bunga, Crimson?
Kami salah mempercayaimu.
Sekali penjahat tetaplah penjahat.
Kami tidak akan pernah memaafkanmu.
Senang sekali menjadi penjahat lagi.
Dan ketakutan terhadap tuan penjahat dan temannya menyebar ke seluruh kota.
Tidak, itu adalah milikku.
Crimson akan melakukan lelucon jahat pada orang yang tidak bersalah.
Kenapa aku ada di sini?
Kau terbang di malam hari.
Dia juga akan mencuri dari toko.
Semua orang tahu bahwa Crimson didukung oleh tuan penjahat.
Jadi, tidak ada yang berani mengucapkan sepatah kata pun.
Tapi mereka kenal orang yang bisa bantu.
Tidak ada yang bisa aku lakukan.
Dia tidak mau mendengarkanku.
Jangan katakan itu.
Ke mana kita harus pergi?
Dia bilang kita semua ini lemah.
Apa dia salah?
Itu jahat, Rita.
Kalau kau punya kekuatan untuk melawanku.
Maka kau punya kekuatan untuk melawan dia.
Kita tidak butuh pahlawan.
Kita harus percaya pada diri kita.
Kita selalu mencari bantuan.
Kita harus bantu diri kita sendiri.
Penduduk Kokoza sekarang tahu apa yang harus mereka lakukan.

Oh, baik.

Lupa untuk membayar.
Kau ingin aku membayarnya?
Apa kau lupa siapa aku?
Bukan aku, tapi kau yang lupa.
Kami adalah warga Kokosa.
Dan aktivitas jahatmu tidak akan terjadi lagi di sini.
Tunggu, jangan biarkan dia pergi.
Biarkan aku pergi.
Crimson, siapa yang melakukan ini padamu?
Penduduk Kakuza mengamuk. Kita harus pergi dan merebut kota lain.
Tidak, aku punya rencana.
Wali kota Kokoza memiliki banyak kekayaan di ruang harta karunnya.
Ayo panggil semua teman kita dan rampok, lalu kita bisa meninggalkan kota ini.
Kau jenius, aku lebih menyukai tuan penjahat daripada Caleb.
Aku akan mengumpulkan teman-teman kita.
Tapi rencana mereka tidak terlaksana.
Ada orang Kokoza yang mendengarnya dan menyebarkannya kepada Rita dan yang lainnya.
Bagaimana ini? Kita harus berhasil.
Yang pasti kita harus menangkap.
Aku juga tidak tahu.
Caleb sampai di istana wali kota.
Siapa yang mengizinkanmu masuk?
Oh, kau tidak ingin menunjukkan itu kepadaku.
Aku seperti magnet sekarang.
Pindai gedung ini untuk mencari penjaga lagi dan bawa mereka semua ke sini.
Apa yang kau lakukan?
Tidak banyak, hanya ingin semua kekayaanmu.
Caleb dan Crimson pergi ke ruang harta.
Karun dan memecahkannya dalam hitungan detik.
Ini banyak sekali. Aku senang aku memanggil semua teman kita.
Crimson dan Caleb keluar ke aula dan melihat semua teman mereka.
Tapi sesuatu terjadi.
Apa yang terjadi?
Lantai itu diotomatisasi pada malam sebelumnya.
Segera setelah ada orang Kokoza mendengar Caleb dan Crimson.
Polisi menangkap mereka semua.
Crimson, aku telah mencarimu ke mana mana.
Di mana tuan penjahat?
Dia telah pergi.
Aku sangat takut padamu dan kita.
Tidak ada yang bisa menjauhkanku darimu, Rita. Tidak ada.
Ya, semuanya sudah beres di bawah sana.
Mereka mengira tuan penjahat sedang buron.
Kebetulan saat Crimson mengancam Caleb di kafe, Caleb dan Rita membuat rencana mereka sendiri.
Kita harus menarik semua teman Crimson keluar.
Mereka ada di mana-mana. Takkan kubiarkan mereka menyakiti orang yang kucintai.
Caleb kemudian melanjutkan aktivitas penjahatnya.
Sehingga orang-orang membencinya apa adanya.
Dan Crimson percaya bahwa Caleb telah kembali ke dirinya yang dulu.
Itu adalah rencana yang brilian untuk menangkap semua teman Crimson.
Dan mendorong warga untuk berjuang demi diri mereka sendiri.
Sekarang kau bisa memberitahu semua orang bahwa semua itu tipuan.
Kau kelihatannya tidak senang.
Aku hanya ingin memberitahu semua orang bahwa aku masih Caleb lama mereka.
Tapi Crimson dan teman-temannya bukan satu-satunya yang ingin menyakiti orang yang kucintai.
Aku memiliki semua yang diinginkan setiap penjahat.
Hormat dan cinta orang-orang di sekitar.
Jadi kita harus apa?
Aku tahu apa yang harus dilakukan.
Itu adalah keputusan tersulit yang pernah diambil Caleb.
Untuk menjagamu dan semua orang tetap aman.
Aku harus menghapus ingatanmu tentang identitas asliku.
Kau akan mengenalku sebagai Caleb.
Tapi kalian semua akan lupa bahwa aku adalah tuan penjahat.
Dengan begitu, kota akan terus membenci tuan penjahat.
Dan aku akan terus melindungi rakyatku tanpa mereka sadari.
Itu tidak adil.
Itu pengorbanan yang besar, nak.
Tapi ini yang terbaik, Rita.
Kau akan selalu memiliki Calebmu.
Tetapi tuan penjahat harus tetap menjadi penjahat.
Anggrek untuk Rita seperti biasa, Caleb.
Kau yang terbaik, Marta.
Sambutlah penjahat baru di kota.
Tidak, kita harus melawannya.
Kau benar sekali, Marta.
Penduduk Kokoza adalah orang terkuat di planet ini.
Kau tidak butuh pahlawan.
Kau butuh tuan penjahat.